Ngomong udah dimarahin.
Ngapain sih Ice?
Orang pemalas kayak gitu.
Kalau perlu gajinya teh nggak usah dikasih.
Ntar abis dijajanin sama dia.
Udah, Akang pulang dulunya.
Akang teh mau siap-siap sholat Jumat.
Kok kamu diam aja?
Cembetut aja bibirnya begitu.
Saya kesel sama kalian berdua.
Jadi kamu keselnya sama Aceng aja.
Jangan sama Kang Dadang.
Saya jadi berpikir buruk sama Kang Barnas.
Saya malu sama diri saya sendiri.
Malu kenapa, Surakum?
Saya sudah suuzon sama Kang Barnas.
Kemarin kapan kok?
Dengerin dulu ah.
Kemarin saya minum jus sama Kang Barnas.
Dia semuanya dia pesen.
Banyak sekali dia pesen.
Cuman yang di kepala saya itu pasti saya yang bayar.
Saya nggak mau menyentuh sedikit pun makanannya.
Ya jusnya iya sedikit saya minum jus.
Saya sampai ke belakang.
Duit saya di dalam dompet ada 300 ribu.
Saya pisahkan 200 ribunya.
Saya taruh di kantong.
Saya pindahin lagi ke sini nih karena takut betul.
Saya sisain 100 ribu di dompet.
Saya udah boleh ngomong.
Doi, atuh doi.
Diem dulu atuh melehoy.
Sebentar lagi kamu boleh ngomong ya.
Tunggu dulu, diem dulu nya.
Saya nanyanya sama Kang Dadang, bukan sama kamu, Ceng.
Sama aja kan?
Saya jelek terus berpikir sama Kang Barnas.
Saya tidak menyentuh sedikit pun makanannya.
Dia pesen terus, dia pesen terus.
Banyak dia pesen.
Semakin dia baik sama saya, semakin dia akan nyusahin saya.
Ini semua gara-gara omongan kalian terhadap saya.
Kang Barnas itu baik.
Saya keluarkan dompet.
Ini pasti saya yang bayar.
Nggak taunya Kang Barnas yang bayar semuanya.
Kang Barnas itu baik.
Tapi kalian membuat saya berpikir buruk terhadap Kang Barnas.
Yang ngomong kan kamu, pedut, bukan saya.
Kamu tuh goceng.
Kamu tuh mulut lemes. Kamu tuh yang lemes.
Kamu tuh pancong.
Kang Dadang, Ceng.
Akum kenapa sedih?
Aduh ampun melehoi.
Jadi saya sekarang yang pusing.
Udah, saya pulang dulu ah.
Eh, Ceng, mau ke mana?
Saya tungguin saya juga mau ikut.
Ka mana tuh? Ya.
Mana Kang Dadang?
Eta motornya dihapus dulu.
Dihapus dulu fotonya. Ih.
Itu mah penting.
Ampun, pedut banget.
Pedut, pedut, pedut.
Ceng, tungguan atuh, Ceng. Hey.
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Atas nama hukum, boleh saya minta tolong, Bu Dokter?
Tentu aja boleh, Pak. Silahkan duduk.
Ada apa ya, Pak Kamtip?
Bisa saya minta tolong Bu Dokter melakukan tes DNA?
Tes DNA untuk apa?
Itu yang saya tidak bisa ceritakan.
Bisa bisa buat apa saja.
Kalau Bu Dokter bersedia, saya bisa ngasih sampel darahnya.
Nanti Bu Dokter tinggal melakukan tes DNA.
Sebenarnya sih tes DNA itu bukan wilayahnya saya, Pak Kamtib.
Tapi kalau misalnya ini menyangkut kejahatan atau sejenisnya,
Itu yang tidak bisa saya jelaskan, Bu Dokter.
Bisa saja ini tidak menyangkut masalah kriminal.
Waduh, kalau gitu saya nggak bisa bantu, Pak.
Lebih baik Pak Kamtib datang aja ke rumah sakit besar.
Permisi, Bu Dokter.
Mang, Mang, Mang.
Lihat deh, Mang.
Nih, ada HP murah harganya 700 ribu.
Yang ini aja ya, Mang.
Nanti aja, kita tekan lagi kerja.
Ah, Mamang mah nanti-nanti mulu.
Tadi malam nanti.
Belum ngomong udah diomelin.
Sama Mamang aja ya, Bang.
Bibi kan takut sama Mamang.
Ya, Mang, bantuin.
Mang, nih. Oh, bantuin ya, Mang.
Dengerin Ica.
Hei, ini apa-apaan sih?
Bukannya kerja malah ngintilin Mamang.
Kan Mang, ngomong udah dimarahin.
Ngapain sih Ice?
Awas aja kalau dibeliin.
Kalau perlu gajinya teh nggak usah dikasih.
Ntar abis dijajanin sama dia.
abis dijajanin sama dia
Udah, Akang pulang dulunya.
Akang teh mau siap-siap sholat Jumat.
Masya Allah, Neng.
Sholat Jumat mah gak ada perempuannya.
Edward beneran dijebak, Feb.
edward tuh nggak ada hubungan apa apa sama claudia
Nanti Edward suruh Claudia buat hapus foto-fotonya di Facebook ya.
Ampun, Kum, udah atuh, Kum.
Eta muka masih ditekuk terus.
Eh, tungguin atuh bareng-bareng atuh besan.
Udah lari aja.
Ayo atuh dianterin.
Cinta lama teh.
Ayo atuh, Ceng, dianterin.
Apa sih pedut?
Mulut lemes pisan mulutnya.
Ini mau ikut.
Eh, tunggu atuh.
Eh, ditinggalin ini mah kumaha teh.
Itu apaan, Kang?
Kalau kamu mau berkembang.
Pola pikir kamu dulu yang harus berubah, Nin.
Apalagi dimainin.
Kamu teh belum mandi ini?
Sebentar lagi, Kang.
Penasehat spiritual itu harus sholat.
Sekarang kamu mandi.
Siap-siap buat Jumatan.
Saya juga pulang dulu ya.
Aku
Sampai jumpa.
ini mau berkembang ya
Sampai jumpa.